Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan manajer Pusdalops BPBD DIY Danang Samsu.
Selamat sore Pak Danang.
Selamat sore, Mbak.
Pak Danang, kami banyak menerima laporan bahwa banjir cukup tinggi melanda sejumlah wilayah di Jogja.
Ada longsor dan juga pohon tumbang.
Seperti apa kondisi di Jogja saat ini?
Iya, di Yogyakarta mulai tadi pagi pukul 9 hujan terus-menerus dengan intensitas yang konstan.
Ada di Yogyakarta menimbulkan banyak masalah dan kejadian.
Kejadiannya tercatat dilaporkan di Pusdalop.
Ada sekitar 120 kejadian di semua titik di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Angin kencang, longsor dan banjir, dan ada juga membawa korban jiwa.
Ada 12 kejadian, Pak.
Kejadian, termasuk dengan longsor yang terjadi di Pringgokusuman, Pak.
Iya, salah satunya.
Kalau khususnya untuk longsor yang terjadi di kawasan tersebut, apakah korban sudah berhasil dievakuasi, Pak?
Ya, saat ini yang sudah laporan dari lapangan sudah terevakuasi dua orang.
Satu bayi dan neneknya.
Masih satu terjebak dan.
Upayakan malam hari ini, kalau memang memungkinkan akan dilanjutkan evakuasi yang masih tersisa.
Yang sudah berhasil dievakuasi, bagaimana kondisinya saat ini, Pak?
Ya, kalau karena itu meninggal dunia, ya kita langsung dimasukkan ke visum untuk dilakukan identifikasi.
Kemudian diserahkan pada keluarga yang bersangkutan.
Tapi masih ada satu korban yang masih berada di dalam reruntuhan begitu ya Pak ya?
Iya, proses evakuasi.

Ada berapa banyak korban yang terakhir sudah berhasil dilaporkan?
Ya, tadi terakhir ada korban ditemukan di Gedangsari juga meninggal dunia.
Kejadiannya ini kan ada tiga tipe ya, angin kencang, longsor, dan banjir.
Untuk yang banjir korbannya satu terpantau.
Kemudian ada 3 meninggal dunia.
Kemudian juga masih ada beberapa kepala keluarga masih terjebak.
Proses evakuasi di rumahnya.
Jadi kita berpacu dengan waktu karena menuju malam hari.
Sehingga mereka kita bisa ambil untuk kita tempatkan di tempat penampungan.
Baik, satu orang korban meninggal dunia karena banjir.
Kemudian 3 lagi korban karena apa, Pak?
Karena tanah longsor di Pringgokusuman tadi.
Pringgokusuman tadi.
Artinya ada 4 orang korban tewas akibat bencana yang terjadi begitu ya.
Dari 120 sampai hari ini.
Ada berapa banyak, Pak?
Korban yang sampai saat ini belum berhasil dievakuasi?
Iya, kalau yang dinyatakan meninggal 4 tadi.
Namun yang belum terevakuasi masih ada sekitar 20 kepala keluarga.
Masih terjebak di rumahnya untuk menunggu dijemput oleh tim search and rescue.
Ini adalah kepala keluarga yang terjebak banjir begitu ya Pak ya? Iya.
Ya, sekitar 20 kepala keluarga terjebak banjir.
Baik, bagaimana dengan korban yang luka-luka? Ada berapa banyak, Pak?
Iya, kalau luka-luka belum terpantau dari kami.
Namun banyak keluarga yang sekarang tinggal di tempat pengungsian sementara.
Dan ini ada sekitar hampir seribuan kepala keluarga ada di pengungsian yang perlu dukungan kebutuhan dasar pada malam hari ini.
Ada 1.000 kepala keluarga di sejumlah tempat pengungsian. Kondisinya seperti apa, Pak?
Bantuan-bantuan seperti apa yang mereka butuhkan sejauh ini?
Kalau yang sudah sampai ke mereka, bantuannya sudah ada standarnya ya.
Kita sudah berikan standar hygiene kit, kemudian ada food, itu satu kit.
Ada lauk pauknya, ada suplemen, ada makan, ada kalorinya juga lengkap.
Selimut juga ada kita berikan.
Baik, 1.000 kepala keluarga, apakah itu sudah semua, Pak, dari korban yang terdampak dari bencana ini?
Ya, karena ini juga masih hujan dan kemungkinan kita tunggu perkembangannya.
Apalagi diramalkan oleh BMKG keadaan seperti ini kan masih 3 hari ke depan termasuk hari ini.
Jadi kita masih kemungkinan berkembang keadaannya, mungkin akan bertambah.
Jadi kami masih melakukan pelayanan sementara yang sudah ada tadi.
Baik, diprediksi akan ada berapa wilayah sebetulnya Pak yang akan terdampak dari badai Cempaka ini?
Ya, hampir semua tadi wilayah terdampak.
Jadi titiknya tersebar dari ujung utara Gunung Kidul sampai Kulon Progo bagian selatan juga terdampak.
Sehingga ada 120 titik yang itu membutuhkan penanganan-penanganan yang spesifik.
Jadi hampir semua wilayah DIY terdampak.
Baik, apakah jumlah personil dari BPBD ini cukup, Pak, untuk menangani 120 wilayah yang terdampak itu?
Ya, kami melakukan pendekatan berbasis kewilayahan.
Jadi bekerja sama dengan relawan setempat dan karena kami levelnya provinsi beri dukungan kepada kabupaten.
Insiden komandernya masih ada di tingkat kabupaten.
Kita hanya mensupport ya.
Dan selama ini memang yang masih terisolir di daerah Ngawen Klaten tadi, ya.
Karena memang lebih dekat ditolong oleh sumber daya dari Kabupaten Klaten yang notabene itu ada di Provinsi Jawa Tengah.
Dibanding kalau kita menjangkau ke sana dari ibu kota kabupaten atau ibu kota provinsi.
Sehingga tadi kita juga kerjasama dengan Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Klaten untuk ikut membantu penanganan di Kecamatan Ngawen yang berdekatan dengan Kabupaten tersebut.
Baik, kesulitan apa saja yang dihadapi dalam melakukan evakuasi ataupun bantuan?
Terhadap para korban?
Yang pertama karena hampir semua wilayah DIY itu terdampak.
Sehingga luasnya wilayah ini yang membawa kami pada kesulitan ya untuk penanganannya.
Namun karena kami sudah siap siaga, itu beberapa sumber daya sudah kita dekatkan ke lokasi, semoga itu mencukupi.
Saya rasa tantangannya adalah karena kita berbatu dengan waktu malam hari yang cukup gelap dan listrik mati ini saja.
Baik, listrik masih mati begitu ya Pak ya?
Sudah berapa jam, Pak?
Enggak, yang di lokasi sudah dari tadi dimatikan.
Ya mungkin sore siang tadi sudah mati.
Ini kan malam hari jadi kesulitan.
Baik, terakhir Pak Danang, kalau ada warga begitu yang melihat siaran ini, apa yang Pak Danang atau BPBD ingin sampaikan terhadap warga terdampak, Pak?
Yang pertama, kita sudah memasuki status awas ya.
Jadi sudah terjadi informasi apa.
Yang kami harapkan, tolong tetap menjaga insting bahwa kita ada di situasi yang kemungkinan berbahaya, misalnya pohon tumbang, ada tanah longsor, atau ada banjir.
Sehingga patuhilah arahan dari pemuka setempat atau pejabat setempat kalau memang diarahkan.
Baik, Pak Danang Samsu, Manajer Pusdal Ops BPBD Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.